Selamat malam, Anda menyaksikan Indonesia Forward bersama saya Ratu Nabila.
Sektor pendidikan menjadi salah satu sektor yang sangat terdampak pandemi COVID-19.
Tidak hanya peserta didik yang harus kehilangan momen kebersamaan belajar di sekolah.
Namun juga tenaga pendidik hingga orang tua murid juga harus beradaptasi dengan sistem belajar dari rumah atau daring.
Namun tentunya situasi pandemi tidak menyurutkan semangat para peserta didik untuk terus belajar dan berkarya.
Melalui ajang Rayakan Merdekamu yang telah diumumkan langsung oleh Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi Nadiem Anwar Makarim.
Diharapkan dapat menumbuhkan semangat di tengah situasi pandemi, utamanya secercah kegembiraan bagi para peserta didik.
Kemendikbud Ristek juga menggelar ajang Lomba Rayakan Merdekamu untuk mengisi ruang-ruang peringatan Hari Kemerdekaan yang kosong akibat pandemi COVID-19.
Dengan cara menyebarluaskan potret keberagaman bangsa dan mengunggah semangat toleransi di ranah digital atau virtual.
Pengumpulan karya dimulai dari tanggal 18 Juli 2021 hingga 9 Agustus 2021. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua.
yang kuat karena Bhinneka. Saya mengajak adik-adik pelajar, teman-teman mahasiswa, ibu dan bapak pendidik dan tenaga pendidikan, pelaku seni dan budaya, serta rekan-rekan di media di seluruh Indonesia untuk berpartisipasi dalam lomba Rayakan Merdekamu. Mari membangun Indonesia tangguh dan tumbuh dengan merayakan kemerdekaan kita dalam belajar, berkarya, dan berbangsa. Saya tunggu partisipasi kalian dalam lomba Rayakan Merdekamu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Shanti Shanti Shanti Om. Namo Buddhaya. Untuk mengulas lebih dalam lagi tentang giat Rayakan Merdekamu dalam rangka menyambut
Hari ulang tahun kemerdekaan ke-76 Republik Indonesia. Sudah hadir bersama kita pelaksana tugas Kepala Pusat Penguatan Karakter Kemendikbud Ristek RI, Bapak Hendarman. Selamat malam, Pak Hendarman. Selamat malam. Iya, apa kabar, Pak? Sehat, Pak? Sehat, Mbak. Baik. Kita akan membicarakan mengenai kegiatan Rayakan Merdekamu ini, Pak. Jelang peringatan Hari ulang tahun kemerdekaan yang ke-76 Republik Indonesia, apa saja nih yang sudah dipersiapkan oleh Kemendikbudristek? Terima kasih, Mbak Ila. Selamat malam para pemirsa semua. Jadi kami dalam rangka memeriahkan HUT Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-76, ini menyelenggarakan ajang lomba, Mbak Ila, yang mengangkat tema Rayakan Merdekamu. Ajang lomba ini juga sudah didukung penuh oleh Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo.
Tadi juga saya sudah menginformasikan kepada pemirsa bahwa nanti tanggal 8 sampai 9 Agustus begitu ya, tanggal 28 sampai 9 Agustus pendaftarannya ya Pak?
Iya Mbak, iya betul.
Apa saja tuh Pak yang harus dipersiapkan?
Sebelumnya saya ingin menyampaikan juga Mbak, ini kenapa kami mengadakan lomba ini ya Mbak.
Jadi karena banyak tantangan yang kita hadapi bersama di masa pandemi COVID-19.
Lalu kemudian kami menganggap bahwa ini merupakan momen terbaik sebenarnya bagi kita untuk memperkuat kebersamaan bangsa yang kuat karena Bhinneka.
Nah, lomba ini sendiri dengan tema Rayakan Kemerdekaanmu.
Ini dimaksudkan untuk mengedepankan.
Potret keberagaman bangsa ya, dan menggugah semangat toleransi.
Kemudian ini dilaksanakan untuk memberikan semangat bagi seluruh masyarakat Indonesia dalam memupuk kebersamaan.
Nah, di samping itu juga sebagaimana tadi dalam pidato Mas Menteri.
Ini dilaksanakan untuk mengisi ruang-ruang peringatan Hari Kemerdekaan yang kosong.
Akibat COVID-19 di ranah digital atau virtual, Mbak.
Kalau kemudian kita bicara soal.
Persiapan ini sudah dimulai kemarin tanggal 18 Juli dengan pengumuman lomba langsung oleh Mas Nadiem Anwar Makarim.
Nah, kemudian nanti Mbak, kami mengadakan promosi lomba dan pengumpulan karya itu dimulai dari 18 Juli sampai 9 Agustus, Mbak.
Nah, kemudian 10 sampai 16 Agustus nanti kami akan menilai karya-karya yang masuk.
Lalu kemudian 17 sampai 31 Agustus.
Itu promosi hasil karya.
Dan puncaknya nanti pada tanggal 25 Agustus akan ada pengumuman pemenang dan juga.
Begitu Mbak Ila.
Baik, Pak Hendarman.
Ini siapa saja boleh ikut ya, Pak?
Nah, kalau kita bicara siapa yang ikut tuh kami punya target juga nih, Mbak Ila ya.
Saya jelaskan, Mbak.
Jadi sasarannya itu ada 8 sebenarnya.
Kita juga mengklasifikasikan menjadi 8 kategori ya.
Yang pertama itu adalah siswa TK.
PAUD, TKLB, Sekolah Indonesia Luar Negeri, dan sederajat.
Jadi ini baut dan sederajat.
Kemudian kategori kedua, Mbak Ila.
Ini adalah siswa SDLB, PLN, atau yang kami sebut sebagai SD dan sederajat, Mbak.
Kemudian yang ketiga, ini jenjang SMP dan sederajat yang mencakup siswa SMP, SMPLB, dan Sekolah Indonesia Luar Negeri pada jenjang SMP.
Yang keempat, Mbak Ila.
Ini jenjang SMA dan sederajat ya.
Yang akan terdiri dari SMA, SMK, SMLB, SMKLB, dan SILN.
Nah, kami tidak hanya soal siswa di persekolahan, juga membuka kategori lain, yaitu untuk mahasiswa dan mahasiswi.
Lalu yang menarik ini Mbak Ila, kami juga adakan kategorinya yaitu untuk pelaku seni dan budaya dan masyarakat umum.
Lalu kami juga tidak lupa.
Bagaimanapun ketika bicara siswa ada pendidikan.
Nah, itu kategori ketujuh pendidik.
Nah, yang terakhir kategori 8, ini kami juga mengundang para wartawan untuk mengikuti lomba ini dalam penulisannya nanti.
Jadi ada 8 kategori, Mbak Ila.
Baik, Pak Hendarman, jadi ada 8 kategori.
Kemudian ajang lomba ini mengangkat tema Rayakan Merdekamu.
Apa sebenarnya pesan yang ingin disampaikan dalam tema ini, Pak?
Tema ini sebenarnya ingin.
Memberikan pesan semangat merdeka belajar.
Baiklah, tahu Merdeka Belajar itu adalah prinsip ataupun yang menjadi konsep dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan ya.
Dalam menyambut HUT kemerdekaan 76 Republik Indonesia.
Itu angkat memberikan pesan semangat merdeka belajar.
Lalu yang kedua, untuk memperkuat kebersamaan dalam keberagaman bangsa dan menggugah semangat toleransi.
Ini masalah yang cukup besar negeri ini, Mbak.
Dan kemudian kami juga melalui Rayakan Merdekamu ingin mengajak para pemuda ya.
Untuk membangun Indonesia yang tangguh dan tumbuh.
Jadi mari kita rayakan kemerdekaan kita dengan terus bersemangat dalam belajar, berkarya, dan berbangsa.
Itu Mbak Ila.
Baik, jadi semangat merdeka karena juga kita dalam situasi pandemi memang belajar itu bisa di mana saja begitu ya Pak ya.
Kemudian dengan tadi ada 8.
Kategori yang bisa mengikuti lomba ini.
Hingga saat ini sudah berapa banyak Pak yang mengumpulkan video dan nantinya seperti apa gitu?
Apa video yang kemudian menjadi kriteria bisa menjadi pemenang?
Ya, ini kan masih dalam tahap pembukaan, Mbak.
Yang sekarang memang belum mencapai ratusan sih Mbak Ila ya pesertanya.
Dan kami juga belajar dari pengalaman selama ini, Mbak Ila.
Itu biasanya di awal itu relatif nggak banyak ya Mbak Ila.

Atau 5 hari terakhir itu, nah itu banyak sekali akan mengirimkan karya-karyanya.
Nah, tadi sudah disebutkan ada 8 kategori, Mbak. Ya.
Jadi masing-masing itu nanti ada kriterianya, Mbak.
Tapi sebelum kriteria itu ya.
Untuk kategori 1 sampai 6.
Itu yang tadi siswa dan pendidik ya Mbak.
Nanti akan mengenakan busana adat atau busana dengan nuansa tradisional.
Sambil merekam video karya kreatif tema kebinekaan, Mbak.
Nah, kemudian ada juga karya dapat berupa menyanyikan lagu.
Membacakan puisi, menampilkan tarian.
Bercerita, berpantun, dan bentuk ekspresi lainnya, Mbak.
Baik, Pak Hendarman.
Jadi pastinya banyak sekali yang akan mendaftar.
Kita akan lanjutkan perbincangan.
Setelah jeda berikut, Indonesia Forward akan kembali usai jeda.
Tetaplah bersama kami.
Anda kembali bersama kami di Indonesia Forward.
Dan kita masih bersama dengan narasumber kami.
Pelaksana tugas Kepala Pusat Penguatan Karakter Kemendikbudristek.
Pak Hendarman, kita lanjutkan perbincangan kita pada malam hari ini.
Kalau tadi sudah dijelaskan bahwa akan ada 8 kategori.
Kemudian saat ini pastinya banyak yang ingin mendaftar.
Bagaimana Pak cara mendaftar dan juga mengikuti ajang lomba?
Rayakan merdekamu ini?
Baik, Mbak Ila. Ila.
Saya ingin menguatkan lagi ya Mbak ya.
Tadi mengenai kategori itu ya, Mbak ya.
Karena ini penting juga, Mbak.
Jadi saya menyebutkannya kategori 1 sampai 6 itu ya.
Itu ada PAUD dan sederajat.
Kategori 1, Mbak.
Kategori 2 itu SD dan sederajat.
Kategori 3 itu SMP dan sederajat ya.
Kemudian kategori 4.
SMA dan sederajat.
Lalu kemudian ada kategori 5 itu untuk mahasiswa.
Dan kategori 6 itu untuk pelaku seni dan budaya masyarakat umum.
Nah, kategori 1 sampai 6 ini ya, Mbak.
Itu nanti mereka aktivitasnya adalah mengenakan busana adat.
Atau busana dengan nuansa tradisional.
Sambil merekam video karya kreatif bertema kebinekaan.
Lalu kemudian, Mbak.
Karyanya itu dapat berupa menyanyikan lagu, ya.
Menarikan tarian bercerita.
Berpantun, dan bentuk ekspresi lainnya.
Nah, kemudian ada dua kategori.
Ini kategori 7 itu untuk pendidik.
Nah, pendidik ini mereka bisa guru, dosen, tenaga kependidikan.
Lalu apa aktivitas mereka nanti untuk itu?
Mereka nanti akan mengenakan busana adat ya.
Atau busana dengan nuansa tradisional.
Yang membedakan adalah sambil mengajar dengan topik kebinekaan, Mbak.
Jadi karena mereka kan pendidik ya.
Jadi sambil mengajar dengan topik kebinekaan.
Nah, kategori yang terakhir.
Yang kedelapan ini untuk wartawan.
Adalah menulis artikel bertema.
Kebinekaan, Mbak.
Kemudian Mbak Ila tadi menanyakan.
Bagaimana mekanismenya ya Mbak ya.
Ya, mekanisme untuk mendaftar.
Dan apakah ada syarat dan juga ketentuan-ketentuan khusus, Pak?
Ya, jadi gini.
Tentunya karya-karya itu harus diunggah, Mbak.
Itu mekanisme pengumpulan karya.
Nah, untuk kategori 1 sampai 6 tadi itu.
Itu mengunggah karya.
Dengan tagar yang disepakati melalui akun media sosial pribadi, Mbak.
Orang tua, guru, atau sekolah.
Kenapa juga menggunakan orang tua?
Kan karena ada anak PAUD, Mbak.
Jadi bisa menggunakan.
Akun media dari orang tuanya.
Itu 1 sampai 6, Mbak.
Ya, kemudian ketika pendidik.
Dia mengunggah karyanya dengan tagar yang disepakati.
Melalui akun media sosial.
Itu YouTube atau Instagram pribadi atau sekolah.
Jadi boleh pribadi, boleh sekolah.
Nah, ini kami berharap sekali harus dipatuhi, Mbak.
Nah, kemudian untuk wartawan, Mbak.
Ini mengunggah melalui salah satu media massa.
Atau media pribadi.
Baik itu dalam vlog, blog, Mbak.
Mengisi formulir pendaftaran.
Itu ada pada laman.
Dan menyertakan tautan karya yang sudah diunggah. Gitu.
Baik, Pak Hendarman. Saat
Ini sosialisasinya sudah ke mana saja, Pak?
Apakah kemudian memberikan sosialisasi ini ke sekolah-sekolah?
Seperti biasanya kami juga ini.
Melalui banyak media sosial yang ada, Mbak.
Dan kami kan ini yang mencirikan.
Dari kegiatan ini adalah.
Dari unit-unit yang ada di Kementerian Pendidikan.
Kebudayaan, Riset dan Teknologi.
Jadi kalau tadi Mbak melihat itu.
Sudrajat, Pak Uda Sudrajat.
Nah, kami ini bersama-sama, Mbak.
Persatuan kerja ya.
Dan itu masing-masing kami juga.
Termasuk juga ke dinas-dinas, Mbak.
Kemudian di kementerian itu.
Ada sahabat keluarga.
Ada sahabat karakter gitu, Mbak.
Jadi ini semua kami gunakan ya berbagai media.
Dan terutama juga.
Dengan Mas Menteri sendiri.
Melakukan sosialisasi itu merupakan suatu caranya.
Alur pendaftaran dan seleksi ini.
Biasanya kan orang ingin bertanya.
Saya udah buat nih, saya udah tahu.
Terus saya harus bagaimana selanjutnya?
Kan begitu, Mbak Ila.
Nah, boleh saya jelaskan, Mbak? Silakan.
Silakan Pak Hendarman.
Nah, yang pertama Mbak Ila ya.
Mereka ini harus mengunjungi.
Laman pendaftaran nih, Mbak.
Saya agak pelan-pelan deh, Mbak.
Itu mengunjungi laman pendaftaran, Mbak.
Nah, laman pendaftarannya itu.
Itu yang pertama, Mbak.
Jadi setelah membuka laman itu.
Kemudian mereka itu.
Harus mengunduh buku pedoman, Mbak.
Buku pedoman kami itu nanti bisa dibaca tuh.
Jadi kategori yang mana.
Jadi dia bisa nanti melihat penjelasannya.
Dia nanti tentunya akan membuat karya.
Harus sesuai dengan syarat dan ketentuan umum.
Dari kategori lomba yang ingin di.
Jadi itu semua.
Ada dalam buku pedoman.
Kalau dia tidak membuka buku pedoman.
Pastinya tidak akan memahami.
Bagi para calon peserta itu.
Nanti juga dibaca.
Buku pedoman itu dengan cermat.
Dan kemudian pahami dulu itu.
Apa syarat dan ketentuan.
Umum maupun khusus.
Karena itu juga akan menentukan nanti.
Pada tahap berikutnya.
Apakah memang karya mereka itu
Untuk mengikuti ajang lomba ini, Mbak.
Baik, Pak Endar.
Jadi harus dibaca itu buku pedomannya ya Pak. Ya.
Cukup banyak sih Mbak, apa namanya Mbak.
Alur pendaftaran dan seleksinya.
Karena ada di sini 9 sih, Mbak.
Pak, dengan adanya
Lomba Rayakan Merdekamu ini.
Pastinya di sana ada nilai-nilai pendidikan karakter.
Yang kemudian diterapkan.
Atau bisa diambil.
Apa saja Pak nilai-nilai pendidikan karakter?
Yang ada di dalam lomba.
Rayakan merdekamu ini?
Nah, tadi seperti disampaikan.
Dalam tema itu kan kita menghargai keberagaman ya, Mbak.
Itu yang terutama sih.
Karena kita tahu.
Negara kita ini kan terdiri dari berbagai suku bangsa.
Ya, keberagaman ya.
Dengan adanya keberagaman itu.
Berarti kita harus menunjukkan sikap-sikap toleransi, Mbak.
Ini dua pertama ya.
Hal yang lainnya terkait itu.
Kalau kita lihat ini kan kreatif, Mbak.
Kalau kita perhatikan.
Profil pelajar Pancasila, Mbak.
Karakter yang lain adalah dia kreatif itu.
Ya, para peserta ini.
Karena dia bisa melihat.
Kemudian dia mengangkat keberagamannya.
Lalu kemudian itu semua.
Wujudkan dalam bentuk kreasi-kreasi.
Ini sekaligus juga.
Untuk menghargai budaya-budaya yang ada.
Itu ada salah satu dimensi.
Di profil pelajar Pancasila adalah.
Mengakui, Mbak ya.
Kemudian bekerja sama.
Ya, ini kemudian dia juga.
Menjadi bagian dari gotong royong juga.
Itu di sana juga diwujudkan.
Dalam karakter yang ingin dicapai.
Dari ajang lomba ini.
Itu di antaranya, Mbak.
itu diantaranya mbak
Jadi ada beberapa komponen begitu ya.
Dari karakter pendidikan.
Yang juga memang menjadi visi misi.
Dari Kemendikbudristek.
Baik, kita akan lanjutkan perbincangan.
Usai jeda berikut, tetaplah.
Bersama kami dalam Indonesia Forward. Anda kembali bersama kami dalam program.

Itu, yang pertama itu yang harus diingat itu adalah laman pendaftaran. Ya, saya ulangi lagi, ini adalah rayakanmerdekamu.kemdikbud.go.id. Nah, setelah mengunjungi laman membukanya itu, langkah pertama adalah mengunduh buku pedomannya. Jadi dengan mengunduh buku pedoman, maka setiap calon peserta itu nanti tahu.
Kalau ingin membuat karya sesuai dengan kategorinya, maka dari pedoman itu, pedoman, mereka akan mengetahui syarat ketentuan umum maupun khusus dari kategori lomba yang ingin di sana nanti bisa diketahui. Itu langkah ketiga. Kemudian yang keempat, Pak Ila, itu adalah mengunggah karya pada media ya. Ini harus diunggah nih karyanya pada media sesuai dengan syarat dan ketentuan yang tercantum pada buku pedoman. Jadi harus diperhatikan sekali media-medianya apa ya. Nah, kemudian yang berikut.
Berikutnya, mereka harus mengisi formulir pendaftaran nih Mbak Ila. Harus nih mengisi formulir pendaftaran, melengkapi kelengkapan administrasi, dan menyertakan tautan karya. Ya, jadi nanti ada tautan karyanya itu, karena itu juga nanti akan menentukan ketika pada proses tahap untuk kurasi ya, untuk penentuan layak tidaknya, dan akhirnya nanti pada tahap penilaian. Lalu kemudian nanti akan menunggu hasil kurasi karya dan pengumuman 10 besar. Ya, ini pengumuman 10 besar ini antara 10 sampai 16 Agustus.
Lalu kemudian peserta yang lolos ke tahap 10 besar akan mengunggah video asli hasil karya.
Serta surat pernyataan orisinalitas melalui tautan yang akan diinformasikan selanjutnya.
Jadi bagi mereka 10 besar ini nanti kita juga akan istilahnya memverifikasi, Mbak.
Apakah benar yang buat?
Kemudian itu ada surat pernyataan originalitas.
Dan itu pernah dalam beberapa.
Lomba sebelumnya memang itu cukup memerlukan waktu, Mbak, membuktikan.
Nah, kemudian langkah ke-8 menunggu hasil penjurian untuk penentuan juara 1 dan 2.
Akan diumumkan pada acara puncak.
Jadi penilaian itu di awal saya sudah sampaikan itu akan terjadi pada tanggal 10 sampai 16 Agustus, Mbak.
Nah, nanti kalau dia terpilih, Mbak, ya sebagai juara 1 2 ini.
Lalu kemudian mengikuti acara puncak secara daring untuk pengumuman pemenang.
Jadi seperti itu, Mbak.
Baik, Pak Hendarman.
Jadi untuk lebih jelasnya lagi kunjungi website yang tadi sudah disebutkan gitu ya Pak.
Pak, dalam pandemi COVID-19 seperti ini, nantinya tata cara pelaksanaannya ini akan seperti apa?
Apakah lebih ketat?
Dan juga nantinya pastinya video ini tidak boleh yang berkerumun ataupun seperti apa.
Adakah kemudian syarat-syarat seperti itu, Pak?
ya itu sudah pasti
Ya, itu sudah.
ya itu sudah pasti
Mbak, mengikuti protokol kesehatan ya Mbak.
Semua apa pun itu ya Mbak, persyaratan itu harus dipenuhi.
Bahkan dalam proses ini pun, Mbak Ila ya, kurasi, penilaian, Mbak, ini semua daring, Mbak.
Sebenarnya kami rencanakan juga kalau bisa situasinya itu nanti mungkin pada puncaknya begitu ya Mbak ya.
Karena kan nanti pada puncaknya itu, Mbak, pada juara satu itu akan diberikan kesempatan untuk berdialog dengan.

Nah, ini kami masih melihat situasinya, Mbak, hal tersebut.
Itu Mbak Ila.
Baik, tentunya semua dengan protokol kesehatan yang ketat ya Pak Hendarman.
Dan juga menarik karena lomba ini juga ditujukan untuk pendidik, pekerja seni, dan juga wartawan.
Nah, apakah ada alasan tertentu Pak melibatkan selain peserta didik dan juga pendidik?
Ini kenapa kita harus melibatkan
Ini kan kita tahu ketika bicara nama kementerian itu Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi ya Mbak.
Lalu kemudian salah satu yang juga menentukan itu di kami ada namanya Direktur Jenderal Kebudayaan.
Dan kami tahu pegiat budaya ini juga adalah orang-orang yang bisa mengubah, Mbak, ya.
Dan mereka itu bisa memberikan warna ya, keberagaman seperti apa dengan ide-ide mereka, dengan ekspresi mereka. Itulah.
Sebabnya juga memasukkan kategorinya untuk mereka ya Mbak.
Dan itu diharapkan nantinya juga akan memberikan semangat, Mbak Ila, ya, bahwa pemerintah ini memperhatikan pegiat budaya itu, Mbak.
Jadi kita tidak membeda-bedakan, kita tidak hanya bicara soal persekolahan, itu kemudian sampai mahasiswa.
Bukan juga hanya bicara pendidik dan tenaga kependidikan, tapi juga mereka.
Lalu yang berikutnya, apa alasannya juga wartawan ya Mbak Ila tadi nanya ya, libatkan.
Karena bagaimanapun, Mbak, para wartawan ini adalah orang yang juga sekaligus menjadi mitra ya di kementerian.
Saya rasa di berbagai kementerian.
Dan mereka juga dengan melalui pemberitaan-pemberitaan itu kan salah satu juga media untuk menyampaikan kebijakan-kebijakan yang ada.
Dan kemudian juga mereka dengan.
Ikut lomba.
Jadi juga mengetahui, oh, kebijakan apa yang ada di kementerian.
Kemudian dituangkan dalam bentuk tulisan, ya, yang dalam hal ini kemudian lombakan, Mbak Ila.
Jadi dengan demikian para wartawan itu juga akan memiliki pemahaman tentang kebijakan yang ada di Kementerian.
Pendidikan dan Kebudayaan yang hal ini terkait dengan tadi itu pada keberagaman, kebersamaan.
Kemudian toleransi yang itu menjadi.
Bagian dari penguatan karakter, Mbak.
Dan juga nantinya siapa Pak yang akan menjadi juri dan juga tim penilai?
Dan kami sebagaimana biasanya di berbagai unit yang ada di kementerian ini, kami selalu libatkan keterpaduan, Mbak.
itu ada yang terjadi
Itu ada yang dari internal yang bilang.
Internal dari Kemendikbud itu sendiri.
Tetapi juga kami juga akan melibatkan ya pihak-pihak luar, Mbak Ila.
Ya, ini termasuk mereka yang memang bergerak dalam bidang-bidang tersebut ya.
Sehingga nantinya dengan keterlibatan dari pakar, tokoh, serta pelaku seni dan budaya ya.
Ini akan membuat penilaian itu memang bernuansakan atau mengakomodir dari hal-hal yang memang mereka pakarnya untuk memberikan nilai.
Karena kalau kita libatkan hanya internal tuh Mbak Ila ya, kan keterbatasan kami juga Mbak.
Ya, jadi inilah, ini juga pola-pola yang kami lakukan di kementerian.

ya ini juga pola pola yang kami lakukan di kementerian mbak

Keterpaduan itu sendiri.
maka kita harus melibatkan perpaduan itu sendiri
Dan ini juga pastinya yang ditunggu-tunggu hadiahnya ini apa ya, Pak?
Nah, ini akan kita jawab usai jeda berikut. Tetaplah bersama Indonesia Forward.
Kami akan segera kembali.

Dalam program Indonesia Forward kita masih berbincang mengenai lomba.
Rayakan Merdekamu yang dicanangkan oleh Kemendikbud.
Ristek masih juga.
Bersama narasumber.
Sumber kami Pak.
Hendarman. Ya, Pak.
Hendarman, kalau tadi.
Sudah dijelaskan mengenai.
Kategori, kemudian bagaimana cara.
Mendaftar. Nah, ini yang paling ditunggu-tunggu.
Nih Pak, apa saja hadiah yang
Nanti akan didapatkan oleh para
Pemenang dari lomba.
Itu sudah pasti ya Mbak ya.
Itu mungkin sebagai pemanis juga ya Mbak ya.
Dengan ada hadiah ya.
Kemudian kayak apa sih ya hadiahnya.
Hadiahnya.
Dan kemudian ini sering sekali juga.
Jadi salah satu tujuan.
Dari keikutsertaan kita dalam lomba.
Itu menurut saya.
Alami sekali, Mbak.
Di antara pemirsa juga tadi yang.
Baru masuk terlambat gitu ya, Mbak.
Saya juga ingin sekali lagi.
Mengingatkan bahwa memang Kemendikbud.
Mengadakan ajang lomba ini.
Tujuannya itu menyebarluaskan.
Potret keberagaman bangsa ya.
Dan menggugah semangat toleransi.
Melalui kegiatan kompetisi.
Kemudian yang kedua adalah.
Melalui beragam media.
Menjawab pertanyaan Mbak Ila ini.
Yang soal hadiahnya ya Mbak Ila ya.
Nomor juara 1 sampai.
Setiap kategori nih, Mbak Ila.
Ya, akan mendapatkan alat.
Ini kami tidak menyebutkan.
Tapi pasti menarik dah, Mbak Ila.
Kemudian yang lebih dari itu, Mbak Ila.
Kepada juara satu ya.
Dari masing-masing kategori, Mbak.
Ini akan mendapatkan kesempatan.
Untuk berdialog dengan Mas Menteri.
Menteri Pendidikan Kebudayaan.
Riset dan Teknologi.
Jadi ini bisa langsung nanti ya.
Kemudian 10 besar, Mbak Ila.
Besar finalis lomba.
Akan mendapatkan piagam penghargaan.
Dan ini tentunya kan prosesnya juga sangat ketat nih Mbak Ila.
Tadi jurinya dari internal dan para pakarnya ya.
Kemudian sebelum sampai kepada juri.
Kita kan mengadakan kurasi dulu nih, Mbak.
Proses kurasi ya terhadap karya-karya itu.
Dan kurasi ini akan melihat tadi itu.
Kalau Mbak ingat tadi di buku pedoman ada.
Syarat umum, syarat khusus ya Mbak Ila ya.
Nah, para kurator ini pada tahap awal dia akan
Menentukan. Jadi.
Kemungkinan misalnya dari 300 atau 1000 misalnya.
Dalam kategori pertama.
Itu bisa jadi nanti ada yang belum memenuhi syarat.
Nah, itu juga mereka tentunya akan gugur pada tahap itu.
Nah, kemudian nanti pada tahapan berikutnya ke penilaian.
Nah, di penilaian inilah yang nanti akan dilakukan oleh para juri.
Dan saya memastikan itu nanti.
Pasti itu akan seru tuh, Mbak.
Biasanya dalam penilaian.
Finalis lomba ini akan mendapatkan piagam penghargaan.
Itu Mbak Ila.
Ini juga sepakat ya.
Dalam diskusi mempersiapkan lomba ini, Mbak.
Ini kita perlu juga menghargai, Mbak Ila.
Menghargai bagi para peserta.
Bagi peserta lomba terpilih.
Juga akan berkesempatan memenangkan hadiah hiburan.
Nah, hadiah hiburan kan biasanya sedikit, Mbak.
Paling tidak itu ada sekitar 50 kalau tidak salah itu memenangkan hadiah hiburan, Mbak.
Jadi dengan demikian kan ini akan lebih banyak, Mbak.
Ya wajar kan kalau misalnya pemenang itu 1 sampai 3, ya wajar.
Karena itu mereka adalah yang terbaik di antara yang terbaik.
Tapi kemudian kami juga memberikan apresiasi kepada para peserta ya.
Dengan keikutsertaan atau partisipasi mereka dalam ajang lomba ini.
Itu nanti dengan hadiah hiburannya yang banyak jumlahnya di masing-masing kategori sekitar 50.
Dan isi nanti itu juga akan menarik sih, Mbak Ila.
Jadi mudah-mudahan nih Mbak Ila ya.
Mudah-mudahan akan banyak sekali peserta ya.
Karena di sinilah kita juga ingin jadi bagian dari kemerdekaan kita.
Nanti Mbak, karya-karya finalis itu.
Juga akan dipamerkan.
hmm juga akan dipamerkan
Pada laman rayakanmerdekamu.kemdikbud.go.id dan juga di Rumah Indonesia.
Jadi itu kira-kira gambaran dari hadiah-hadiahnya, Mbak Ila.
Wah, menarik sekali ya, Pak.
Sepertinya setelah ini juga saya akan langsung mendaftar nih Pak.
Pak, ada bocoran.
Ada bocoran sedikit nggak, Pak?
Kisi-kisi karya yang seperti apa sih yang nanti akan berpotensi bisa menjadi pemenang?
Itu Mbak menanyakan kriterianya ya?
Jadi kriteria penilaian per kategori.
Nah, ini juga kami sudah ada nih.
Tadi Mbak ingat lagi kategori 1 sampai 6 ya.
Itu yang menggunakan busana dan sebagainya itu karya-karyanya.
Itu kriterianya begini, Mbak.
Kekuatan pesan dengan tema kebinekaan.
Keunikan dan kreativitas.
Lalu kualitas suara video.
Kualitas gambar visual.
Kemudian penghayatan dan ekspresi penjiwaan.
Dan kualitas busana dan ornamen.
Ya, itu untuk kategori 1 sampai 6.
Tadi kan sama itu.
Lombanya itu, Mbak.
Ya, jadi saya ulangi lagi.
Kekuatan pesan dengan tema kebinekaan.
Keunikan dan kreativitas.
Kualitas suara atau audio.
Kualitas gambar atau visual.
Penghayatan dan ekspresi penjiwaan.
Dan kualitas busana dan ornamen.
Itu tadi dari PAUD sederajat, SD sederajat, SMP sederajat, SMA sederajat, mahasiswa.
Seperti itu ya.
Kemudian ketika pendidik itu juga dia akan masuk juga dengan yang sama, Mbak.
Karena kan tadi dia yang membedakan adalah dia sambil mengajarnya itu loh, Mbak Ila.
Tadi saya sampaikan.
Jadi 1 sampai 7 seperti itu.
Nah, untuk wartawan, Mbak Ila, ini yang berbeda.
Karena mereka kan juga penulisan ya.
Nah, menjadi kriteria itu adalah kesesuaian tema, jumlah karakter, kekuatan pesan.
Menggunakan bahasa Indonesia yang baik dan benar.
Itu kriterianya, Mbak Ira.
Baik, itu dia tadi kriteria yang harus disimak.
Dan juga nanti disiapkan oleh para peserta lomba.
Kita akan segera kembali usai jeda berikut.
Tetaplah bersama kami di Indonesia Forward.
Sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan, Rahayu. Satu bulan lagi Indonesia
Akan berusia 76 tahun. Begitu banyak tantangan yang telah dan sedang
terima kasih deputy capac to inti kemen hoping that
Kita dalam belajar, berkarya, dan berbangsa. Saya tunggu partisipasi kalian dalam Lomba Rayakan Merdekamu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Om Shanti Shanti Shanti Om.
Baik, kita akan lanjutkan perbincangan bersama dengan Pak Hendarman.
Pak Hendarman, mungkin baru saja ada pemirsa yang baru bergabung.
Begitu bisa dijelaskan lagi lebih detail lagi Pak perihal dengan hadiah.
Karena pasti masyarakat juga tertarik untuk mengikuti lomba ini.
Iya Mbak Ila, ini mungkin bocorin sedikit lah ya hadiahnya itu.
Untuk 1 sampai 3 tadi karena dia memang yang paling baik gitu ya, terbaik.
Ini kira-kira yang pertama itu dia nanti akan dapat laptop tuh, Mbak Ila.
Kemudian yang kedua nanti dapat tablet.
Kemudian yang ketiga itu dapat ponsel pintar.
Seperti itu, Mbak Ila.
Jadi itu yang ini.
Sudah bahas bersama-sama dalam pemberian hadiah nanti untuk kategori-kategorinya.
Seperti itu, Mbak Ila.
Menarik sekali ya, Pak.
Tentunya ini juga membantu dalam masa pandemi untuk belajar online dengan hadiah-hadiah yang nantinya akan diberikan.
Pak Hendarman, Presiden Republik Indonesia Bapak Joko Widodo ini mendukung pelaksanaan ajang lomba Rayakan Merdekamu.
Apa pesan yang ingin disampaikan agar seluruh masyarakat Indonesia dapat bersama-sama
Lomba Rayakan Merdekamu ini?
Betul sekali itu Mbak Ila ya.
Bapak Presiden RI ini sangat mendukung Lomba Rayakan Merdekamu.
Ini ketika disampaikan oleh Mas Menteri, kemudian ini didukung sekali.
Karena beliau meyakini dengan adanya ajang seperti ini.
Ajang lomba Rayakan Merdekamu ini.
Ini akan memperkuat nilai-nilai kebinekaan dan semangat belajar Pancasila.
Jadi hal ini yang kemudian menjadi.
Juga penguatan bagi kami untuk menyukseskan acara lomba ini.
Dan oleh sebab itu, melalui kesempatan ini.
Kami atas nama Kementerian Pendidikan.
Kebudayaan, Riset dan Teknologi.
Sebagaimana tadi disampaikan Mas Menteri dalam pidato Mas Menteri tadi.
Mengajak adik-adik pelajar ya.
Ibu Bapak pendidik dan tenaga kependidikan.
Kemudian pelaku seni dan budaya.
Rekan-rekan media di seluruh Indonesia.
Untuk berpartisipasi dalam lomba Rayakan Merdekamu.
Waktu masih ada.
Ya, masih ada waktu kalau belum atau baru tahu pada hari ini.
Dan kami yakin bahwa adik-adik maupun teman mahasiswa.
Maupun ibu bapak pendidik tenaga pendidikan.
Serta pelaku seni budaya serta rata-rata media.
Pasti punya waktu.
Ya, untuk menyiapkan bahan-bahannya atau karya-karyanya yang nantinya akan dilombakan.
Mari membangun Indonesia tangguh dan tumbuh.
Dengan merayakan kemerdekaan kita dalam belajar.
Berkarya dan bangsa.
Kami tunggu partisipasi teman-teman semua.
Adik-adik dan Bapak Ibu.
Pelaku seni dan budaya serta media dalam lomba Rayakan Merdekamu.
Jadi seperti itu, Mbak Ila, terima kasih.
Dan kami berharap.
Bahwa nanti akan banyak yang mengirimkan karya-karyanya.
Ya, dan itu akan menjadi suatu bentuk.
Dari apresiasi kita terhadap Hari Kemerdekaan yang ke-76 ini.
Yang juga nanti akan menampilkan berbagai ragam ya.
Variasi kebudayaan yang ada di negeri kita tercinta ini.
Begitu Mbak Ila.
Baik, Pak Hendarman, semoga sukses.
Dan juga ditunggu masyarakat untuk segera daftar kepada lomba ini.
Baik, terima kasih Pak Hendarman.
Narasumber saya pada malam hari ini.
Semoga dalam keadaan sehat.
Demikian Indonesia Forward malam hari ini.
Saya Ratu Nabila, terima kasih dan sampai jumpa.